Perayaan Tahun Baru Imlek di Wihara Dharma Ramsi di Kota Bandung tampak lengang.
Pengunjung yang masuk harus mengikuti prosedur kesehatan seperti diperiksa suhu tubuh.
Menggunakan masker, dan mencuci tangan.
Selain itu, jumlah pengunjung pun dibatasi hingga 10 orang saja.
Meski dibatasi hingga Jumat siang, tidak terlihat ada antrean di gerbang wihara.
Yang berada di Gang Aisyah, Kecamatan Bojongloa ini.
Pengelola pun memperkirakan jumlah pengunjung vihara dalam Imlek bershio kerbau.
Dengan unsur logam ini hanya 200 orang.
Pasalnya, banyak yang merayakan Imlek di rumah saja.
Walaupun begitu, umat yang datang ke Wihara Dharma Ramsi tetap melakukan sembahyang dengan hikmat.
Lilin-lilin Imlek yang menyala memiliki arti sebagai penerang hingga satu tahun ke depan.
Sementara warnanya yang merah dipercaya dapat mengusir roh jahat.
Tradisi lilin Imlek di wihara yang didirikan pada 1954 ini tetap ada meski jumlahnya berkurang.
Dirayakan dalam masa pandemi tanpa adanya barongsai maupun kemeriahan perayaan lainnya.
Umat yang datang ke Wihara Dharma Ramsi memaknai Imlek dengan caranya sendiri.
Masih tetap semangat, semangat, tapi emang kita ber-3M aja dulu.
Jadi memang sangat terasa perbedaannya.
Cuman mungkin kita ambil hikmahnya untuk lebih.
Erat dengan keluarga, lebih introspeksi gitu aja.
Sementara itu di Wihara Satya Budi yang biasanya menjadi salah satu pusat perayaan Tahun Baru Imlek di Kota Bandung,
Kali ini terlihat tidak ada aktivitas.
Wihara yang terletak di Kecamatan Astana Anyar itu ditutup untuk sementara.
Karena sedang menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.